Polri menyatakan belum ada pengumuman tersangka mafia minyak goreng maupun mafia pangan.
Seperti yang disampaikan Menteri Perdagangan di DPR pekan lalu.
Satgas Pangan Polri maupun Direktorat Tindak Pidana Ekonomi Khusus Bareskrim.
Masih melakukan koordinasi dan cross-check dengan Menteri Perdagangan.
Terkait rencana rilis mafia minyak goreng.
Kabiro Penmas Divisi Humas Polri, Brigjen Ahmad Ramadan.
Mengatakan hingga saat ini Bareskrim belum akan merilis rencana.
Ataupun tersangka mafia minyak goreng.
Satgas Pangan masih berfokus menjaga distribusi minyak goreng dan sembako lain.
Terutama dalam menyambut bulan suci Ramadan dan juga Hari Raya Idul Fitri.
jadi termasuk bagaimana koordinasi dengan pendak
Ya tentu kita harus menjawab ya, karena itu pernyataan seorang pejabat.
Namun kami sudah komunikasi, namun belum mendapat respon.
Mungkin kaitannya lagi melakukan pertemuan.
Kemendag menyampaikan ada apa namanya tuh.
ada nama nama yang sudah diserahkan ke polisi
Apakah sudah ada komunikasi dengan Kemendag terkait itu, Pak?
Ya, nanti kita telusuri, kita tanya ya.
Nanti kalau sudah pasti kita sampaikan.